Kalian jangan gugup seperti itu.
Aku yang akan mencari adikku tercinta Rai.
Saat ini kau tidak ragu untuk membentang.
Jadi selama ini orang yang bertopeng itu adalah kau.
Maafkan paman, Raden.
Nama paman yang sebenarnya adalah Jagadwira.
Paman menyamar menjadi Daksa.
Untuk meninggalkan dunia persilatan yang kejam.
Mari kita kembali ke pondok paman, Raden.
Harus menjalani pengobatan.
Agar luka Raden tidak semakin parah.
Kami. Pergilah.
Ternyata mereka rela berkorban untukmu, Santa.
Kau sungguh luar biasa.
Tapi kalau kau tidak menyerah, aku akan membunuhnya.
Sebaiknya aku menyerah saja.
Langkah ke depan akan kupikirkan nanti.
Asalkan mereka selamat.
Baiklah, aku menyerah.
Cepat.
Tangkap dia.
Jangan malas kamu.
Enak saja kau berani menyuruhku.
Ingat, aku ini seorang ratu di sini.
Aku yang seharusnya menyuruh kalian.
Kamu di sini tuh pekati.
Sama seperti kami.
Enak.
kau tidak bisa menyerah
kau tidak bisa menyerah
Aku ini terlahir bangsawan.
Tidak seperti kalian terlahir menjadi rakyat jelata.
Kita cari rumput itu buat makan kuda.
Kenapa kamu yang mau makan?
Ajar diam kalian semua.
Lebih baik kalian cepat ambilkan aku air untuk membersihkan tubuhku.
Cari air sendiri sana.
Kita harus segera mencari rumput.
Kamu jangan lupa.
Kalian benar-benar ingin aku habisi.
Di mana adikku tercinta Rai Kentring Manik?
Seharian ini aku tidak melihatnya.
Aku mau bertanya kepada kalian.
Apakah kalian melihat gusti kalian, adikku tercinta?
Gusti Kentring Manik sedang dihukum menjadi pekatik.
Adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Istana ini. Kalian bisa saja.
Kalian jangan gugup seperti itu.
Aku yang akan mencari adikku tercinta.
Kau tidak ragu untuk membentak.
Bahkan kau hampir menamparku.
Apa sebenarnya?
Yang terjadi?
Mengapa kamu harus pergi?
Meninggalkan kami terlebih dahulu.
Putriku Rara Santang sedang menangis.
Pasti dia sedang memikirkan sikap Raden.
Semenjak aku sampai ke istana.
Aku belum pernah bertemu dengannya.
Andai saja aku tidak seperti ini.
Aku pasti bisa langsung menemuinya dan menenangkannya.
Jika ibunda masih berada di sini.
Aku akan mengadukan hal ini.
Aku akan mengadu padamu, Ibunda.
Hanya ibunda yang mengerti perasaan.

Aku.
Harap ibunda berada di sampingku.
Ibunda, aku merindukanmu.
Kalau aku menemuinya sekarang.
Dia pasti akan terkejut.
Dia tidak akan mempercayaiku sebagai ibundanya.
Rai, dia sedang sedih.
Dan dia membutuhkanmu.
Bagaimana kalau dia tidak bisa menerimaku?
Aku akan coba membantumu untuk menjelaskannya.
Agar dia faham dan mengerti.
aku akan menerima
Ayo.
Om.
Akui.
Aku adalah sebagai tuan.
Aku adalah orang yang tidak bisa terkalahkan.
Aku bisa menghidupkan dan juga mematikan setiap manusia semauku.
Kalau kau mau menganggapku sebagai Tuhan.
Aku akan membebaskanmu, Kian Santang.
Tiada Tuhan selain Allah.
Sampai jumpa.
tuhan yang terbaik